Sekarang kita update dulu perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan 4.432 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi total kasus positif COVID-19 menjadi 377.541 orang.
Sementara itu hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat,
Diumumkan tambahan 3.497 pasien sembuh dan totalnya kini menjadi 301.006 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 102 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 12.959 jiwa.